Seorang pedagang pasar nekat kabur saat mengetahui ada petugas ber-APD lengkap.
Datang ke area Pasar Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Pedagang tersebut nekat lari dan meninggalkan begitu saja lapak dagangannya.
Selain ada yang kabur, kedatangan tim medis dari Puskesmas Kecamatan Sawah Besar ini.
Membuat sejumlah pedagang lainnya memilih untuk merapikan barang dagangan mereka.
Mereka memilih untuk menutup lapak berjualannya dibandingkan harus mengikuti swab tes massal.
Udah takut duluan.
Iya, kalau di rumah sakit kan mahal.
Ibu takutnya, khawatirnya kenapa, Bu? Ntar.
Gini loh, udah dibilang sehat gitu, tahu-taunya ada penyakit gitu, takut saya udah gitu.
Wakil Camat Sawah Besar Devi Riana Sumanti menyayangkan sikap sejumlah pedagang itu.
Swab test yang seharusnya dilakukan di Gedung Serbaguna terpaksa diubah menjadi pemeriksaan jemput bola.
Lantaran sepinya.
Pedagang yang datang untuk mengikuti swab test.
Rencana memang tadinya kita mengharapkan para pedagang sudah diinformasikan, sudah dihimbau.
Untuk datang ke tempat SKKT ini untuk melakukan swab atau PCR massal.
Hanya saja mungkin karena mereka sambil berjualan ada terkendala terkait untuk menjaga barang jualannya.
Sehingga mungkin metode ini akan kita ganti menjadi kita akan jemput bola kepada para pedagang.
Supaya lebih efektif waktunya.
DKI Jakarta melalui Dinas Kesehatan memang gencar melakukan swab test pada pedagang pasar.
Hal tersebut dilakukan guna mendeteksi kemungkinan adanya klaster baru sebaran virus corona di area pasar.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.